Azan dilantunkan Ridwan Kamil saat tiba di Sungai Aare, Bern, Swiss.
Sehari setelah Eril dilaporkan hilang pada Kamis 26 Mei.
Ridwan Kamil yang saat itu bertugas sebagai Gubernur Jawa Barat di kunjungannya di Inggris.
Langsung terbang ke Swiss demi mencari sang putra sulung Emmeril Kahn.
Kecintaan Ridwan Kamil sebagai ayah juga terlihat selalu setia berada di Sungai Are.
Memantau pencarian dalam sepekan terakhir.
Jelang kembali ke Indonesia, Ridwan Kamil bahkan ikut mencari keberadaan Eril dengan menyusuri Sungai Aare.
Langkah demi langkah Ridwan Kamil melewati Sungai Aare dan berharap Eril ditemukan.
Namun hingga sepekan pencarian, Eril belum ditemukan.
Kecintaan orang tua terhadap sang anak juga dicurahkan Ibunda Eril, Atalia.
Di akun Instagramnya, Atalia menulis pesan dirinya akan kembali dulu ke Indonesia.
Atalia juga menitipkan Eril, putra sulungnya, kepada Yang Maha Kuasa.
Tim Liputan CNN Indonesia.